Lelang pita frekuensi 2,3 GHz dimenangkan oleh Telkomsel.
Hal ini telah resmi disampaikan oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika pada 17 Oktober lalu.
Pemanfaatan tambahan spektrum tersebut direncanakan digunakan untuk meningkatkan kualitas transfer data yang lebih cepat.
Telkomsel memenangkan tender pita frekuensi ini dengan harga penawaran Rp1,7 triliun.
Harga itu dinilai wajar jika dilihat dari populasi negara yang menggunakan akses data.
Pada tahap awal, Jabodetabek menjadi kota yang akan difokuskan menerapkan frekuensi baru ini.
Hal itu dilakukan karena banyaknya permintaan dan kebutuhan pengguna layanan 4G di daerah tersebut.
Kota-kota besar di wilayah Jawa seperti Surabaya dan Bandung akan menyusul.
Dan pengaplikasian spektrum baru ini dinilai dapat meningkatkan kecepatan layanan pengguna termasuk mengakses konten video tanpa gangguan.
Dengan begitu hal ini akan meningkatkan angka pemakaian data.
Mata karena 2.300 tambahan ini. Jadi kalau 2.300 lebih ke arah tadi bahwa ini lebih untuk menambah kapasitas atau dan kualitas layanan broadband kita.
Jadi layanan data kita nantinya bisa diharapkan bisa lebih bagus lagi.
Nah, isinya apa saja itu isu lain lah gitu ya.
Nah, kalau untuk video memang kan karena video itu juga sangat haus bandwidth.
Jadi butuh speed yang lebih bagus lagi sehingga keberadaan 2000 atau adanya tambahan spektrum 2300 ini akan.
Akan diharapkan akan memperbaiki layanan kita, termasuk salah satunya adalah video.